Anda masih bersama kami, CNN Indonesia Today Special HUT ke-72 TNI.
Dan dalam rangka hari ulang tahun TNI yang ke-72 ini,
Kopassus Angkatan Darat akan menampilkan terjun satwa.
Ya, lalu seperti apakah sebenarnya operasi yang digadang-gadang?
Untuk membuat rekor nasional ini.
Kita simak informasinya berikut ini.
Komando Pasukan Khusus TNI Angkatan Darat.
Untuk pertama kalinya akan melaksanakan simulasi operasi terjun satwa.
Jika terjun free fall biasa mengandalkan satuan tempur anggota Kopassus,
Terjun satwa adalah operasi terjun dari ketinggian ribuan kaki.
Di mana penerjun membawa anjing.
Anjing ini berfungsi sebagai komponen penting dalam sebuah operasi militer.
Mayor Infantri Romi Aditya, mengatakan selain sebagai bentuk pengenalan kepada publik,
Pelaksanaan terjun satwa untuk pertama kalinya di tanggal 5 Oktober nanti.
Bertujuan untuk mencetak rekor.
Jadi khusus tahun ini terjun membawa satwa atau military cannon free fall ini.
Baru pertama kali dilaksanakan tahun ini dan merupakan pertama kali juga dilaksanakan di Indonesia.
Pada tahun ini juga kita akan memasukkan kepada rekor muri.
Sementara bagi penerjun satwa sendiri, tentu ada beban yang berbeda dibandingkan terjun biasa.
Yang pertama, untuk terjun satwa ini beda saat kita membawa orang.
Kalau kita membawa orang, orang itu bisa kita atur.
Bisa kita kasih arahan, tapi kalau ini kan satwa.
Jadi satwa tidak bisa kita atur.
Cuma kita kesiapan kita dan harus berlatih, berlatih dan berlatih.
Untuk mencapai kesempurnaan dalam melaksanakan latihan.
Prosesi terjun satwa ini membutuhkan waktu persiapan hampir 2 bulan lamanya.
Karena selain untuk mencapai waktu timing yang tepat,
para penerjun yang jumlahnya mencapai enam orang ini harus melakukan proses familiarisasi
yang terakhir adalah untuk mencapai waktu yang tepat
Proses familiarisasi terlebih dahulu bersama dengan satwa berjenis anjing Belgian Malinois ini.
Mereka membutuhkan chemistry yang cukup kuat untuk bisa bekerja sama.
Karena dalam perayaan hari ulang tahun TNI ke-70.
Para anjing ini nantinya akan melakukan sebuah simulasi untuk menghadapi ancaman.
Seperti terorisme dan juga kombatan dalam medan pertempuran.